Gejala-gejala awal ya, contohnya demam, ya, kemudian badannya kaku-kaku, dan juga ada tanda-tanda mulai terjadinya kekakuan di kaki atau kelumpuhan di tangan dan maupun kaki.
Dari dalil ataupun yang diusulkan, diajukan pandangannya oleh Megawati yang berisinya hal-hal sebagai berikut.
Jumlah pengungsi per hari ini adalah 73.874 jiwa atau 74 orang.
Mencerminkan usaha untuk semuanya saling menghormati, saling menerima kebudayaan yang beraneka ragam di negara ini.
Berdasarkan informasi yang kami terima, kami belum mendapatkan informasi secara rinci jumlah korban luka maupun korban meninggal.
Gue orangnya sangat suka bercanda, gila-gilaan, boleh ketawa.